Sambil menunggu realisasi dana bantuan terhadap rumah-rumah warga yang hancur akibat gempa,
Warga Orongkopang, Desa Medane, Kecamatan Tanjung, Kabupaten Lombok Utara.
Membangun rumah-rumah layak huni tahan gempa dari bambu.
Rumah-rumah bambu ini dibangun secara gotong royong menggunakan bahan yang mudah didapat di daerah tersebut.
Sekitar 25 unit rumah yang ditempati warga Orong Kopang, Desa Medani, Kecamatan Tanjung, Kabupaten Lombok Utara ini.
Berdiri di sebuah kebun kelapa milik warga.
Rumah-rumah ini merupakan rumah sederhana layak huni yang dibangun.
Untuk menjadi lokasi pengungsian sementara korban gempa yang berada di Lombok Utara.
Rumah yang dibangun atas gotong royong warga dan dibantu pembiayaannya oleh Badan Amil Zakat Nasional ini.
Memiliki desain yang cukup unik dan sederhana.
Di mana tiang-tiang penyangga rumah ini menggunakan bambu.
Serta dinding penutupnya juga menggunakan gedek atau anyaman bambu.
Sementara untuk atapnya menggunakan anyaman ilalang.
Untuk membuat satu unit rumah tidak membutuhkan biaya yang tinggi.
Selain karena bahan mudah didapat.
Harga untuk bahan bangunan yang terbuat dari bambu di wilayah tersebut masih relatif murah.
Lama kita membangun satu persatu, akhirnya bisa. Ini dalam waktu yang singkat kita bisa membangun semua. Kalau bangunannya itu siapa yang biayain? Biayanya ini Baznas yang membayar. Oh, Baznas. Iya. Ada sebanyak 25 kepala keluarga pengungsi gempa yang rumahnya hancur.
Ditampung sementara di tempat tersebut.
Basnas juga menyediakan rumah sakit lapangan yang siap menangani pasien dengan berbagai macam keluhan penyakit.
Orang Kopang, di mana rumah sakit lapangan ini didirikan.
Baznas juga dengan terima kasih kepada Muzaki yang sudah menyerahkan dana zakatnya.
Membangun puluhan rumah-rumah.
Sampai dengan keadaan aman.
Dan kemudian juga membangun musola untuk tempat sholat.
Ada tempat pertemuan umum.